Kepada konstituen saya di daerah pemilihan 2 Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Yang telah memilih saya sebagai utusan dari Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Mohon dibukakan maaf yang selebar-lebarnya.
Saya menyesal telah ikut terseret pada persoalan hukum ini.
Dan untuk itu saya memohon maaf atas kekhilafan saya.
Khususnya kepada negara dan konstituen saya di Nusa Tenggara Timur.
Kepada rekan-rekan pimpinan dan anggota Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Kepada segenap pengurus dan anggota Partai Golkar dari pusat.
Dua kecamatan, kelurahan, dan desa di mana pun berada.
Apabila kejadian ini telah mencoreng lembaga negara Republik Indonesia dan Partai Golkar.
Yang saya pimpin, yang saya cintai dan banggakan dengan sepenuh jiwa dan raga.
Sungguh suatu pukulan yang
Sangat berat ketika harus meninggalkan lembaga dan partai dalam kondisi seperti ini.
Saya yang selama ini berusaha keras menjaga martabat dan nama besar DPR RI dan Partai Golkar.
Tapi justru menerima kenyataan terjadi kasus di lingkungan yang saya pimpin.
Dari hati yang terdalam, saya mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya.
Saya harapkan tidak ada lagi pimpinan-pimpinan DPR yang terjadi seperti saya.
Biarlah saya sendiri yang terjadi untuk menanggung ini.
Dan yang terakhir.
Kepada istri dan anak-anakku tercinta.
Izinkan saya menyampaikan permohonan maaf.
Kepada istri saya, Destri Astriani, SH.
dia masih sekolah di amerika
Ya.
terima kasih pak

tidak ada tidak ada

Mau minum dulu.
Ya. Terima kasih.
Anak-anak saya, Reza Herwindo, Demi Sela, Gabriel Putranto, dan Kiona Farel Novanto.
Sungguh teramat berat cobaan dan musibah yang menimpa keluarga kita.
Kita adalah keluarga yang kuat. Kita adalah insan.
Pilihan Allah Subhanahu wa taala. Sungguh pertolongan Allah Subhanahu wa taala adalah dekat.
Bukankah Allah SWT menyiapkan.
Dan pertempuran tersulit hanya untuk prajurit yang terbaik.
Dan insya Allah kita termasuk prajurit-prajurit terbaik itu.
Dan janganlah kalian bersedih.
Sungguh Allah Subhanahu wa Ta'ala bersama kita.